Puluhan keluarga pasien PDP Corona di Kota Makassar, Sulawesi Selatan mengambil paksa
Jenazah keluarga mereka dari Rumah Sakit Stella Maris Minggu malam. Mereka menggotong jenazah.
Beramai-ramai dan mengiringnya dengan berjalan kaki dan mengendarai sepeda motor. Keluarga pasien.
Meyakini bahwa jenazah keluarganya itu bukanlah pasien positif corona. Video aksi ini sempat
Diunggah di media sosial oleh warga yang merekamnya. Menurut polisi, pengambilan paksa
Jenazah pasien PDP Corona warga Kecamatan Mariso, Kota Makassar tersebut baru diketahui.
Dan dilaporkan pengelola rumah sakit setelah jasadnya dibawa keluar keluarganya. Ternyata.
Sampai di rumah sakit, jenazahnya sudah diambil paksa oleh keluarganya. Setelah itu kami mengambil data.
Ke pihak rumah sakit bahwa yang bersangkutan PDP COVID, umurnya sekitar 53 tahun dan.
Kejadian serupa sebelumnya juga terjadi di Kota Makassar pada 3 Juni lalu. Satu jenazah
Berstatus pasien dalam pengawasan yang meninggal di rumah sakit dari Makassar diambil paksa.
Keluarganya. Dalam rekaman CCTV, tampak 7 anggota keluarga pasien menerobos masuk ke
Ruang ICU dan menggotong jenazah keluar ruangan. Pihak rumah sakit tidak bisa berbuat banyak karena
Keluarga pasien datang dengan jumlah sekitar
Hingga 50 orang dan membawa senjata tajam. Keluarga keberatan jika jenazah dikuburkan dengan
Protokol COVID-19. Kebetulan pengamanan kami di sini terbatas dengan hanya security. Mereka
Datang sempat ambil, jadi baru petugas dari gugus datang. Jadi sebenarnya hanya beda waktu mungkin satu.
Baru tim yang datang. Usai peristiwa ini, Rumah Sakit Dadi Makassar mengintensifkan penjagaan untuk
Keluarga pasien yang hendak masuk agar kejadian serupa tidak terulang. Tim Liputan CNN Indonesia.